Penambahan kasus COVID-19 di Indonesia terus terjadi akibat adanya sebaran dari beberapa varian atau kumpulan mutasi virus corona.
Salah satunya varian Delta atau B1617 asal India.
Tak hanya itu, varian lain juga dideteksi turut berkontribusi membuat lonjakan kasus COVID-19 seperti varian Alpha, Beta, dan Gamma.
Bagaimana kemampuan masing-masing varian ini dalam melakukan penularannya?
Berikut penjelasan koresponden kesehatan CNN Indonesia Arman Helmi dan fotojurnalis Septiadi Pradana selengkapnya.
Badan Kesehatan Dunia atau WHO memberi nama 4 varian virus corona baru menjadi variant of concern atau varian yang memprihatinkan menggunakan alfabet Yunani agar mempermudah masyarakat mengetahuinya.
Yang pertama atau varian yang pertama adalah Alpha atau varian B117 ditemukan di Inggris.
Kemudian yang kedua, Beta atau varian B1351 ditemukan di Afrika Selatan.
Kemudian yang ketiga, Gamma atau varian P1 ditemukan di Brazil.
Dan Delta atau varian B1617 ditemukan di India.
Ahli epidemiologi dari Griffith University Queensland, Australia, Diki Budiman mengatakan,
Dari keempat varian tersebut, baru tiga varian yang saat ini tersebar di beberapa daerah di Indonesia, yaitu Alpha, Beta, dan Delta.
Untuk varian B.1.1.7 asal Inggris ini memiliki kecepatan penularan.
Yang ditemukan pertama kali di Wuhan pada awal masa pandemi COVID-19.
Varian Alpha ini sempat membuat beberapa negara seperti Inggris, Amerika Serikat, dan Australia
Mengalami lonjakan kasus COVID-19 yang cukup tinggi.
Varian B1351 atau varian Beta yang ditemukan di Afrika Selatan.
Menjadi varian yang menjadi perhatian.
Bukan pada masalah kecepatan penularannya karena tingkat penularannya tidak secepat varian Alpha.
Tapi varian ini mampu menurunkan efikasi atau kemanjuran dari vaksin COVID-19.
Bahkan orang yang pernah terinfeksi virus corona bisa terinfeksi kembali akibat varian ini.
Karena sifat varian ini mampu menyiasati sistem kekebalan tubuh.
Varian berikut yang saat ini menjadi ancaman adalah B1617 atau varian Delta asal India.
Varian ini memenuhi hampir semua kriteria super strain.
Meski belum utuh sebagai varian super.
Hal inilah yang menyebabkan ledakan kasus sehingga fasilitas kesehatan di India kewalahan.
Varian Delta juga sangat efektif menurunkan efikasi dari antibodi.
Ataupun respons imunitas tubuh.
Baik orang yang sudah divaksinasi maupun penyintas atau yang pernah
Terinfeksi. Yang.
Jadi kalau di ranking tuh
Varian Delta sekarang paling tinggi nih.
Ini yang paling ditakutin.
Kedua, varian
Nah, kaitan dengan masalah respon terhadap imunitas ini,
Kalau orang itu sudah divaksin satu kali,
Relatif masih bisa punya proteksi dari vaksin. Berbeda.
Dengan Delta, kalau cuma satu kali vaksin nggak ada.
Ada, tapi jauh di bawah yang distandarkan.
Diki Budiman menambahkan dari varian-varian yang memprihatinkan ini,
Dan Indonesia adalah salah satu negara yang bisa berpotensi melahirkan itu.
Karena level pengendalian pandemi di Indonesia belum terkendali.
Varian super ini lahir.
Di mana salah satu yang menyuburkan atau membesarkan peluangnya.
Adalah mudahnya manusia terinfeksi.
Jika di dalam tubuh seseorang sudah ada virus SARS-CoV-2,
Tapi lama dideteksi dan tidak ditangani.
Maka virus itu akan terus bermutasi.
Hingga lahirlah varian super.
Untuk mengendalikan lonjakan kasus COVID-19 akibat varian Delta,
Ahli epidemiologi Dicky Budiman menyarankan
Agar segera menerapkan kombinasi tiga strategi.
Yang pertama adalah vaksinasi harus terus dilakukan.
Secara masif dan agresif.
Kedua, maksimalkan program 3T.
Dan yang ketiga adalah segera memberlakukan lockdown.
Atau PSBB sesuai dengan regulasi yang berlaku.
Arman Helmi, Septiadi Pradana, Jakarta.